Seekor kerbau di Bogor mendadak mengamuk saat akan dikirim ke peternakan.
Kerbau tersebut berlari bahkan terjun ke Sungai Cisadane.
Aparat kepolisian bahkan terpaksa mengeluarkan tembakan untuk menjinakkan sang kerbau.
Sejumlah petugas dari Polsek Bogor Barat terpaksa melepaskan tembakan ke arah kerbau yang mengamuk.
Di tepi Sungai Cisadane, Kota Bogor, Kamis siang.
Namun tiga butir timah panas yang menembus bagian kaki dan badan tak mampu melumpuhkan hewan ini.
Sebelumnya kerbau jantan ini sempat mengamuk saat akan dikirim ke peternakan di kawasan Pagelaran.
Dan membuat panik warga sekitar.
Puluhan warga pun kewalahan menangkap kerbau yang terus berlari menyusuri Sungai Cisadane hingga sejauh 5 km.
Bahkan usaha sejumlah pawang yang berusaha memberi umpan dengan kerbau betina pun tak membuahkan hasil.
Akhirnya setelah seharian berusaha dijinakan.
Pemilik kerbau memutuskan untuk menyembelih kerbau yang telah kelelahan itu.
Karena sulit untuk dievakuasi.
belasan warga kemudian mengevakuasi kerbau dari pertanian

Rencananya pemilik kerbau akan menjual sisa daging ke pasar Jagal Warung Jambu.